Oke baik, kita akan beralih ke kasus lainnya.
Biasanya sidang kasus dugaan penodaan agama.
Dengan terdakwa Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Digelar setiap Selasa.
Tapi kali ini sidang dilangsungkan pada hari Rabu.
Pasalnya Selasa kemarin merupakan hari libur nasional.
Memperingati Hari Raya Nyepi.
Di sidang ke-16 ini rencananya akan dihadirkan
Keterangan saksi ahli dari pihak terdakwa.
Adapun saksi ahli yang dijadwalkan hadir.
Adalah ahli bahasa Bambang Kaswanti Purwo.
Sosiolog Risma Permana Deli.
Dan ahli hukum pidana Nur Aziz Said.
Bahkan tidak menutup kemungkinan akan hadir saksi lain.
Ya, sidang hari ini merupakan sidang yang ke-16.
Dalam sidang kasus Ahok.
Targetnya 15 saksi bisa memberikan keterangan.
Mengingat hakim hanya memberi waktu 2 minggu.
Bagi penasihat hukum terdakwa.
Untuk menghadirkan seluruh saksi.
Kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Ada Dea Intan Kartika di Kementerian Pertanian Jakarta.
Dea, sejauh ini bagaimana persiapan sidang?
Good morning Prabu dan Daniar.
Persiapan sidang di Kementerian Pertanian Republik Indonesia.
Ragunan, Jakarta Selatan ini sudah mulai terlihat.
Penutupan arus lalu lintas juga sudah mulai dilakukan.
Sejak pukul 3 pagi hari tadi.
Dan bagi Anda para pengguna jalan dari arah Mampang
Prapatan yang ingin menuju ke kebun binatang Ragunan.
Harus dialihkan ke sebelah kiri.
Yaitu melewati Jalan TB Simatupang.
Prabu dan Daniar, jika kita berbicara soal sidang sendiri,
Sidang akan digelar pada pukul 9 waktu Indonesia Barat.
Dan untuk agendanya seperti yang tadi Anda sebutkan.
Adalah mendengarkan pendapat dari ahli-ahli.
Yang diajukan oleh kuasa hukum terdakwa Basuki Cahayapurnama.
Dari konfirmasi yang kami terima.
Ada 7 orang ahli yang nanti akan dihadirkan.
Di hadapan persidangan.
Dua di antaranya merupakan ahli-ahli yang sudah pernah di.
Yang pertama adalah Bambang Kaswanti.
Merupakan ahli bahasa Indonesia Universitas Atmajaya Jakarta.
Kemudian yang kedua adalah Risa Permana Dewi.
Yang merupakan sosiolog.
Direktur dan juga Direktur.
Pusat Kajian Representasi Sosial.
Sementara itu 5 saksi ahli lainnya.
Merupakan ahli-ahli yang sebelumnya.
Belum pernah di BAP oleh penyidik Barreskrim Polri.
Kelimanya adalah yang pertama merupakan.
Hamka Haq yang merupakan ahli agama Islam.
Sekaligus Wakil Ketua Muhtayar.
Persatuan Tarbiyah Islamiyah.
Yang saat ini juga merupakan.
Anggota DPR RI.
Asal Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Kemudian yang kedua adalah.
I Gusti Ketut Aryawan.
Ahli hukum pidana Universitas Udayana Denpasar.
Kemudian yang ketiga,
Ahli agama Islam.
Yang saat ini menjabat sebagai dosen.
Di UIN Sunan Kalijaga Yogyakarta.
Dan yang terakhir adalah.
Masdar Farid Masudi.
Yang merupakan Rais Syuriah PBNU.
Periode 2015 hingga 2020.
Dan saat ini dirinya juga menjabat.
Sebagai Wakil Ketua Dewan Masjid Indonesia.
Ada satu saksi ahli yang
Harusnya bisa hadir dalam sidang kali ini.
Namun dari konfirmasi yang kami terima,
Ternyata hari ini saksi ahli yang
Merupakan saksi ahli yang pernah di BAP.
Oleh penyidik Barreskrim Polri.
Tidak dapat hadir hari ini.
Yaitu atas nama Nur Aziz Said.
Yang merupakan ahli hukum pidana.
Dan nantinya dengan ketidakhadiran.
Dari Nur Aziz Said ini.
Kuasa hukum Basuki Cahayapurnama akan membacakan.
Berkas acara pemeriksaan.
Yang sudah dibuat oleh penyidik Barreskrim Polri.
Pada tanggal 24 November 2016 lalu.
Sedikit mengingatkan ingatan Anda.
Soal sidang ke-15 kemarin.
Ada tiga ahli yang sudah dihadirkan.
Oleh kuasa hukum dari Basuki Cahayapurnama.
Dan didengarkan pendapatnya.
Ketiganya berpendapat senada.
Yang pertama adalah ahli bahasa Indonesia.
Rahayu Sutiarti di hadapan sidang.
Melakukan atau memberikan.
Statement, soal analisisnya, soal kata.
Bahasa dan intonasi dalam.
Pidato Basuki Cahayapurnama.
Tanggal 27 September 2016 lalu.
Di Pulau Panggang, Kepulauan Seribu.
Yang menyatakan bahwa pidato Basuki.
Tidak ada unsur penodaan agama.
Selain itu, Rahayu, juga pada sidang ke-15.
Yang lalu juga menjelaskan soal.
Konteks kata pakai dalam kalimat.
Dibohongi pakai surat Al-Maidah.
Ayat 51 yang menurut dirinya.
Kata pakai merupakan bukan objek.

Keterangan alat.
Yang kedua adalah ahli.
Yaitu Jisman Samosir yang mengungkapkan.
Bahwa dalam kasus ini objek.
Penodaan tidak jelas.
Dan yang terakhir adalah ahli agama Islam.
Yang memberikan statement.
Di hadapan Majelis Hakim Pengadilan Negeri.
Jakarta Utara soal surat.
Al-Maidah ayat 51 yang dinilainya.
Sudah tidak relevan lagi.
Diterapkan pada masa sekarang.
seperti itu prabu dhanian kita masih berbicara
Masih menantikan bagaimana nanti.
Adakah kemudian pendapat-pendapat
Lain, pendapat-pendapat baru yang diungkapkan.
Oleh ketujuh orang ahli.
Yang nanti akan dihadirkan oleh kuasa hukum.
Basuki Cahayapurnama.
Ya, dia ini sidang yang sangat panjang.
Tentu juga masalah pengamanan selalu menjadi
Sebuah isu atau permasalahan sendiri begitu ya.
Lalu juga dikaitkan.
Dengan kuatnya wacana.
Beberapa hari ke depan. Itu.
Akan seperti apa dari lapangan Anda melihatnya? Apakah ada hubungan?
Dari pantauan kami di sini,
Meskipun ada kabar soal
Yang rencananya akan digelar pada hari Jumat besok.
Kami melihat pengamanan di sini.
Dengan apa yang dilakukan oleh.
Baik dari Polres Jakarta Selatan.
Maupun dari Polda Metro Jaya.
Kami melihat adanya personil kepolisian.
Yang berjaga di luar maupun di dalam.
Gedung Kementerian Pertanian Republik Indonesia.
Kami juga melihat.
Rekayasa lalu lintas yang selalu diterapkan.
Setiap kali sidang ini berlangsung.
Dan juga tidak lupa adalah kendaraan taktis.
Yang selalu disiapkan.
Artinya dengan kabar yang menyebutkan
Adanya rencana aksi 313.
Yang rencananya akan digelar pada hari Jumat.
Esok kami tidak melihat.
Adanya perbedaan atau pengurangan.
Pengurangan perhatian dari.
Pihak kepolisian terhadap sidang ini.
Ya, baik. Dea Intan Kartika, terima kasih.
Gedung ya tempat sidang Ahok.
Nanti akan berlangsung.